Baik, sebelum kita tanya Mas Elvan, apa perkembangan terbaru dari detik.com? Karena Detik kan setiap detiknya pasti ada perubahan, karena kita juga di sini melihat tadi Mas Elvan tiba-tiba interupsi, ada informasi baru.
Nah, apakah ada informasi baru juga dari Kertanegara? Kita ke Rifana.
Ya, saat malam Budi dan juga Putri, baru saja Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto ini kembali ke kediaman pribadinya di Kertanegara, Jakarta Selatan.
Setelah tadi menggelar pertemuan sekitar 10 menit di kediaman pribadi Ketua Umum Partai Demokrat yakni Susilo Bambang Yudhoyono.
Kami masih belum bisa mengetahui apa isi pertemuan dari Prabowo dan juga SBY yang berlangsung sangat cepat.
Namun tadi informasi yang kami dapatkan dari beberapa petinggi dari Partai Gerindra bahwa Prabowo kembali menanyakan kepada Susilo Bambang Yudhoyono apakah ia akan bergabung mendukungnya dalam kontestasi Pilpres.
Dan saat ini memang di dalam kediaman pribadi Prabowo Subianto.
Tadi kami melihat kedatangan dari Presiden PKS Sohibul Iman, kemudian Ketua Majelis Syuro Salim Segaf Al-Jufri dan juga jajaran petinggi dari Partai Keadilan Sejahtera sudah komplit berkumpul di dalam kediaman pribadi Prabowo Subianto.
Tadi juga ada Wakil Gubernur DKI Jakarta yang juga Wakil Ketua Dewan Pembina yakni Sandiaga Uno.
Namun baru saja Sandiaga Uno ini meninggalkan rumah pribadi dari Prabowo Subianto.
Namun istrinya Nur Asia Uno ini masih berada di dalam.
Dinamika di koalisi Prabowo Subianto ini masih terus terjadi.
Karena kami tadi juga melihat hilir mudik datang dan pergi petinggi dari Partai Amanat Nasional.
Kami mencoba menghubungi via telepon beberapa petinggi dari Partai Amanat Nasional.
Mereka mengatakan bahwa memang sudah ada keputusan dari Rakernas tetap mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Namun untuk cawapresnya mereka tetap mengajukan Zulkifli Hasan sebagai cawapres.
Kemudian nama Ustadz Abdul Somad dan juga nama Sandiaga Uno.
Artinya di internal PAN sendiri belum ada kecocokan ataupun belum ada persetujuan untuk mendukung nama yang menguat saat ini adalah Sandiaga Uno.
Sementara untuk PKS tadi kita sudah mendengar juga bahwa PKS memang mendukung Prabowo sebagai capres.
Namun untuk cawapresnya harus diputuskan bersama dengan partai koalisi.
Nah, untuk Partai Demokrat saat ini Susilo Bambang Yudhoyono tengah menggelar rapat majelis tinggi kembali untuk menyampaikan apa yang sudah ia bicarakan bersama dengan Prabowo Subianto.
Tampaknya ini ada kekhawatiran juga.
Dari internal Partai Gerindra bahwa Prabowo Subianto bisa tidak mendapatkan tiket untuk maju pada kontestasi Pilpres 2024.
Karena ternyata komunikasi antara Demokrat, PAN dan juga PKS ini terus terjalin untuk bisa memunculkan opsi baru.
Yakni pasangan Anies Baswedan dan juga Agus Harimurti Yudhoyono.
Tampaknya ini masih akan terus berlanjut, informasi terus berkembang.
Kami mencoba menggali kebenarannya apakah rumor ataupun informasi tersebut itu benar.
Kami tadi juga bertanya.
Kepada beberapa petinggi dari Partai Gerindra.
Mereka masih membantah bahwa mereka masih optimis Prabowo akan mendapatkan tiket.
Namun sekali lagi komunikasi komunikasi politik yang dilakukan oleh Partai Demokrat, PAN dan juga PKS ini kembali bisa memungkinkan mereka meninggalkan Partai Gerindra.
Mereka meninggalkan Prabowo untuk membentuk poros sendiri.
Artinya tentunya akan ada banyak kejutan.
Dan harusnya memang konferensi pers ini digelar pukul 8 malam tadi.
Namun tampaknya harus.
Diundur.
Dan tadi kami juga mendengarkan informasi bahwa malam ini kemungkinan akan deklarasi koalisi terlebih dahulu.
Apakah capres dan juga cawapres kemudian diumumkan besok?
Ini masih berseliweran terus informasi.
Kami terus akan mengupdate kepada Anda teman-teman di studio.
Rifana, terima kasih.
Kita akan terus menanti perkembangannya.
Mudah-mudahan Anda tidak lelah karena kami juga di studio tidak lelah.
Tetap semangat, kita akan.
Terus menantikan perkembangan.